Ngapain sih sembunyi-sembunyi?
Karena katanya ada yang tersembunyi di dalam sini.
Posisi menentukan prestasi.
Tapi tidak dengan yang satu ini.
Apa sih tempat makan yang ada di dalam gang?
Ikutan sini buruan.
Tepat di Jalan Purwodadi, Menteng, Jakarta Pusat.
Kendaraan roda 4 tentu tak bisa melintas.
Anda harus berjalan kaki melalui Jalan Kudus.
Yang tepat berada di depan Stasiun Sudirman sejauh 100 meter.
Saya melewati deretan rumah warga.
Hingga mendapati teras rumah yang disulap menjadi tongkrongan lengkap.
Dengan 6 buah jajaran meja yang di atasnya ditaruh kompor steam.
Saya heran, pengunjung tak henti silih berganti datang.
Entah dari mana mereka tahu keberadaan tempat makan.
Yang bahkan tidak ada papan namanya.
Pertama sih seru ya.
Kayak kita kan selalu carinya yang hidden gem sekarang.
Terus surprisingly rasanya juga enak.
berdiri sejak seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Tempat makan ini sering dikunjungi pesohor tanah air.
Jadinya kita ya udah dengan satu menu ini aja.
Tapi ternyata penggemarnya banyak gitu.
Bu Poli, ini saya sambil nyicip ya, Bu. Iya, silahkan, silahkan. Iya.
Ternyata satu menu andalan dengan ragam pilihan isian steamboat.
Seperti daging sapi, ikan, udang, dan sayuran ini.
Sudah melekat di benak penggemarnya.
Kita bergeser ke Jakarta Selatan.
Tepatnya di Gang Kancil, Kelurahan Ragunan, Jakarta Selatan.
Anda dapat mengakses tempat yang menyempil sejauh 300 meter ini.
Dari Jalan Ampera Raya.
Aduh, untung muat. Ini mana lagi ya?
Cuh, kita lihat lagi tempat makan yang katanya enak.
Oh, ternyata di sini masih di dalam gang.
Ornamen Jepang memenuhi setiap sudut tempat makan yang hanya berisi lima meja.
Menu andalannya ramen dan udon.
Mie yang diolah di tempat makan ini dibuat langsung alias home.
mie yang diolah di tempat makan ini dibuat langsung alias semenjak tahun dua ribu

Santap.
Indra Wijaya alias JJ adalah pemilik sekaligus koki ramen yang sudah malang melintang di dunia kuliner.
sejak menjadi koki kapal pasir jepang pada seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Tentu saja, cara menikmati ramen ala Jepang pun ia ajarkan kepada saya.

Kalau saya sini udah lumayan sering ya karena kantor emang dekat gitu.
Kalau memang daerahnya agak terpencil kayak gitu, tapi saya juga awal-awalnya tuh tahu tuh dari YouTube juga.
Rasa ramen yang saya santap ini boleh diadu dengan ramen di mal-mal.
Isian berlimpah dengan kuah kental pedas dan creamy begitu memanjakan lidah.
Roni Satria, Evan Askam, Jakarta.